Entah apa yang ada di benak pria berinisial M ini.
Mantan kepala desa di Kecamatan Dukuhseti, Kabupaten Pati ini membacok mantan istrinya Niken Oktaviana Dewi.
Menurut Niken, kejadian bermula ketika M menyambangi kediamannya pada Sabtu pekan lalu.
M bermaksud memberikan uang sebesar Rp1 juta untuk biaya hidup anaknya, namun ditolak.
M lantas gusar dan mengambil parang di motornya.
Ia kemudian menyerang Niken dengan parang.
Sudah mediasi untuk antara pihak korban dan pihak pelaku, tapi sementara ini pihak keluarga masih untuk mengajukan proses hukum secara hukum.
Niken mengaku beberapa kali diancam M karena menolak diajak rujuk.
Saat ini M ditahan di Mapolres Pati. Dahyal Akbar, Pati, Jawa Tengah.